Sementara itu, sejak sepekan terakhir, kawanan kera liar dari lereng Gunung Bromo.
Meneror pemukiman warga di Kabupaten Probolinggo.
Kawanan kera tersebut bahkan melukai beberapa warga.
Diduga kawanan kera tersebut sengaja datang ke pemukiman karena kelaparan.
Beginilah suasana permukiman warga di Jalan Nanas, Kelurahan Sumberwetan,
Kecamatan Wonoasih, Kota Probolinggo, Jawa Timur.
Setelah seminggu ini diteror kawanan kera liar.
Kawanan kera liar dari perbukitan lereng Gunung Bromo ini diduga turun ke permukiman.
Akibat kelaparan saat musim kemarau panjang melanda kawasan Bromo.
Selain memasuki permukiman untuk mencari makan, kawanan kera tersebut bahkan berani menyerang warga setempat.
Yang melintas di hutan bambu, tempat kawanan kera berkumpul.
Benar-benar merasakan. Saya mengharap bantuan dari pemerintah.
Harapan saya besar untuk bisa menangkap.
Nggak ada upaya untuk dibunuh atau gimana, Pak?
Sudah diskusi, saudara saya, teman saya sudah berusaha untuk menembak tapi lolos.
Warga setempat sebenarnya sudah berusaha mengusir kawanan kera tersebut.
Namun usaha warga gagal karena kawanan kera selalu berhasil lolos.
Kini, warga berharap agar pemerintah setempat segera menangani kawanan kera liar tersebut.
Agar tidak menambah korban lagi akibat gigitan kera.